Presiden Joko Widodo menyatakan Indonesia akan segera mengirimkan bantuan ke Gaza, Palestina melalui jalur udara.
Bantuan akan disalurkan menggunakan pesawat Hercules milik Indonesia.
Presiden menyatakan Indonesia menjadi salah satu negara yang diberi kesempatan memberikan bantuan kemanusiaan ke rakyat Palestina melalui jalur udara.
Simulasi penyaluran bantuan kemanusiaan ke Palestina melalui jalur udara juga telah dilakukan.
Menurut Jokowi, penyerahan bantuan lewat jalur darat ke Palestina saat ini tidak lagi memungkinkan.
Bukan di 33 ruas jalan.
Lewat udara yang tadi kita coba terlebih dahulu, kira-kira akan seperti apa dengan menggunakan pesawat Hercules.
Dan ini akan segera kita bawa bantuan ke Gaza dan di drop dari udara dengan pesawat Hercules kita.
Tadi sudah disimulasi dan saya melihat hasilnya baik.